Aksi mogok bus Metro Mini membuat aktivitas warga terganggu.
Hal ini kemudian diantisipasi oleh pemerintah Kota Jakarta dengan mengerahkan sejumlah armada bus sekolah.
Untuk menggantikan sementara rute Metro Mini yang melakukan aksi mogok.
Ada 90 unit yang kita kerahkan sekarang ini di 8 titik trayek, masing-masing 10 unit dan 10 unit standby.
Kesibukan pengoperasian bus bantuan sementara ini terlihat di Terminal Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sejak pagi tadi, sejumlah bus sekolah terparkir rapi dan siap beroperasi mengangkut penumpang dengan beragam tujuan.
Seperti Blok M, Ciledug, dan Tanah Abang.
Banyak penumpang yang merasa terbantu dengan keberadaan bus sekolah sebagai bus pengganti ini.
Aksi mogok Metro Mini ini menyusul sikap pemerintah Kota Jakarta melalui Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI Jakarta.
Yang menyita beberapa bus Metro Mini.
Penyitaan sementara ini dilakukan karena
Bus Metro Mini telah dianggap melanggar aturan.